Aku mohon jangan paksakan diri.
Kita tunggu sampai beberapa hari ke depan.
Menunggu kataku Artaya.
Rajo Langit dalam keadaan sekarat.
Kalau kita tunda beberapa hari lagi,
Ketika kita menemukan Rajo Langit.
Mungkin dia hanya tinggal nama.
Aku harus memastikan keadaan mereka. Dato, tunggu! Artikel yang aku baca di internet.
Makhluk gaib. Tapi aku punya pendapat lain.
supaya aku bisa menemukan raja langit
Sama Kay? Apa karena mereka punya ketertarikan yang sama? Tapi kalau
Benar manusia harimau itu ado, mereka ada di.
Mana saja? Ada di Sumatera, di Jawa, dan
Lalu apa mereka masih ada sama
Menguasai tema-tema mistis yang Sakti suka. Aku harus.
Buruan udah deh. Belakang. Kok lo tumben sih baca buku mitologi kayak gitu?
Pengen aja baca buku kayak gini.
Kayak kita harus masak deh.
Udah pada lapar nih.
Orang gue lagi sibuk juga.
Kalau si Kay nanya,
Izin ya sama dia.
Enggak ya, gak usah bilang makasih kayak atau apa.
Makasih banyak ya.
Kamu udah mau nganterin saya.
Dan kamu juga udah mau bantuin saya.
Apa, Wit?
Aku cuma ke sana kemari aja.
Ya, tapi yang jelas.
Saya bersyukur banget sih.
Soal urusan tanah itu.
Bisa segera diproses.
Tapi masalah aku belum selesai.
Aku nggak tahu harus minta bantuan siapa lagi.
Saya nggak bisa berbuat banyak untuk bantuin kamu, Des.
Saya beruntung dapat 200 juta dari paranormal itu.
Itu kan udah jadi rezeki kamu.
Mungkin aku mau ketemu lagi sama Ki Asmoro.
Siapa tahu Ki Asmoro bisa bantu aku.
Saran saya ya, Des.
Kamu jangan terlalu tergantung.
Ki Asmoro itu kan guru spiritual aku.
Aku cuma mau berdiskusi aja.
Kok mati sih handphonenya?
Ke mana lagi tuh anak?
Nggak mau diganggu kali.
Ini pasti mobil miliknya Gumara.
Tapi di mana mereka?
Apa jangan-jangan mereka masuk ke dalam hutan Kumayan?
Pasti mereka turun pada saat itu.
Ya, itulah yang pasti terjadi.
Kalau tak seorang pun dari kami yang bisa masuk ke dalam sana.
Semua yang berdarah ini.
Memang dilarang keras masuk ke Kumayan, Datuk.
Aku hanya bisa menunggu.
Nasib saudara-saudaraku dari sesuatu yang tidak pasti.
Entah mereka sehat.
Entah mereka hidup atau mati.
Aku harus masuk ke dalam sana.
Aku mohon jangan paksakan diri.
Kita tunggu sampai beberapa hari ke depan.
Menunggu kataku, Artaya.
Rajo Langit dalam keadaan sekarat.
Kalau kita tunda beberapa hari lagi,
Ketika kita menemukan Rajo Langit.
Mungkin dia hanya tinggal nama.
Aku harus memastikan keadaan mereka.
Kamu dapet dari mana, Riz?
Buah-buahnya kau petik sendiri?
Tuh, si fotografer yang metikin.
Alina gak keluar-keluar.
Biar aku panggilin.
jangan jangan jangan

Bebek marah-marah lagi. Jangan deh.

Biasa, dia lagi maskeran.
Katanya dia bakal keluar kalau makanannya udah jadi.
Kok tumben kamu gak marah sama dia?
Ya, justru gue malah seneng sih.
Kalau nggak ada dia kan gue bisa deket deket sama.
Kalian cepat mundur.
Ayo cepat mundur.
Alina.
Alina, cepat keluar.
Keluar.
Kau jangan jauh-jauh dari kita.
Bayangan apa tadi itu?
Kalian jangan bikin gue parno dong. Lin, kau ini ngapain?
kalian jangan bikin gue parno dong
kau ini ngapain
Gerakan kamu sama Putra.
Itu semua udah aku kuasain. Ih.
Gak mungkin cewek manja kayak kau nih.
Mana mungkin bisa menguasai silat dalam waktu cepat.
Aku aja belasan tahun kok, Lin.
Itu juga diajarin ayah aku.
Belum tau gue aja sih.
Kalau seandainya gue gak takut keringetan.
Gak takut sama kuku-kuku gue patah.
Gue latihan silat kali tiap hari.
Ini keadaan mendesak aja gue ikutan turun.
Di mana aku marah.
Di mana juga Rajo Langit? Kenapa aku tidak bisa menemukan jejak mereka? Nampaknya tidak ada pilihan.
Izinkan saya menerobos masuk ke dalam hutan Kumayan, Datuk.
Dan juga nyawa Rajo Langit sangatlah penting, Datuk.
Mereka tidak tergantikan.
Saya yakin mereka pasti sudah masuk ke dalam hutan sana.
Ya, tapi dari mana kamu tahu?
Saya menemukan mobil Gumara di perbatasan Kayu Lima, Datuk.
Mereka pasti sudah masuk ke sana.
Saya yakin itu, Datuk.
Mau ke mana kau, Alang?
Kau jangan memperkeruh masalah itu lagi.
Untuk meminta petunjuk kepada leluhur.
Kita harus tetap waspada dengan bayangan-bayangan tadi.
jangan suruh mereka sampai rumahnya
ini semua duga
jangan sampai bu deep

kau tidak bolehadasi
Kau diam saja di situ.
Udah, Kay, lo di sini aja.
Sakti memang luar biasa.
Bukan anak-anak biasa.
Aku harus waspada dengan mereka.
Aku tidak boleh turun tangan sendiri.
Aku harus memastikan dulu siapa sebenarnya mereka.
Aku harus bisa memanfaatkan.
Anak buah Ki Dayung.
Pemuda itu memiliki jurus harimau.